Daerah perbatasan selama ini selalu terpinggirkan, padahal jika difungsikan secara optimal.
Kawasan ini dapat menjadi pusat ekonomi dan pariwisata.
Salah satunya di kawasan pos lintas batas Motoain, Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur.
Pos lintas batas negara di Motaain, Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur,
Tak sekedar menjadi kawasan perbatasan Republik Indonesia dan Republik Demokratik Timor Leste.
Lebih dari itu, tempat ini menjadi magnet bagi penduduk dua negara untuk saling berniaga.
Potensi kawasan ini cukup menjanjikan.
Banyak wisatawan yang menyempatkan diri untuk mengunjungi tempat ini.
Pengerjaan di pos perbatasan pun dipercepat agar dapat segera memberi layanan satu pintu yang terbaik.
Nantinya.
dengan terbuka dan terbuka dengan perubahan perbatasan
Terintegrasi dengan terminal angkutan umum dan memiliki tingkat pengamanan yang sangat baik.
Kami berkoordinasi dengan Bea Cukai dalam hal ini.
Kemudian pembatasan tersebut ya mungkin secara kasat mata bisa kita toleransi.
Contohnya pasar tradisional.
Pasar tradisional itu apabila bawaan per orang itu tidak lebih dari 50 dolar.
Pihak dari pos perbatasan itu memberikan toleransi.
Kita juga tidak bisa serta-merta memutus tali silaturahmi, kekeluargaan, dan lain sebagainya di lintas batas.
Namun, meski memiliki daya tarik, kawasan perbatasan ini ternyata masih perlu pembenahan.
Sarana fisik harus menjadi perhatian pemerintah.
Seperti aliran listrik, ketersediaan air bersih,
Sampai sarana penunjang pariwisata.
Air masih termasuk susah di sini karena ya itu tadi ya, karena hanya di tempat-tempat tertentu saja sih untuk airnya di sini.
Kayak mamanya fasilitas kayak di pos perbatasan itu baru mereka punya air.
Kalau untuk masyarakat sih kebanyakan ya masih kurang lah, terlalu minim untuk sarana air di sini.
Kawasan perbatasan sebagai halaman depan Republik sudah sepatutnya menjadi perhatian pemerintah pusat.
Meski pembangunan sarana fisik seperti jalan sepanjang 175 km sudah dapat dinikmati.
Persoalan lain masih menjadi pekerjaan rumah pemerintah.
Seperti penyediaan lapangan pekerjaan bagi warga sekitar.
Sehingga kawasan perbatasan yang menjadi urat nadi perekonomian warga dapat diwujudkan. Raff Raff Kahfi, Motaain, Nusa Tenggara.